Kita ke informasi lain, gempa bermagnitudo 6,2 mengguncang Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur, Selasa pagi.
Guncangan keras yang berlangsung hampir 1 menit ini dirasakan 4 hingga 5 MMI oleh warga setempat.
Gempa besar ini disusul 25 kali gempa susulan dengan magnitudo 3 hingga 5.
Pusat gempa pada Selasa pagi berada di titik koordinat 10,29 lintang selatan, 118,97 bujur timur, 84 km barat daya Kabupaten Sumba Barat, berkedalaman 10 km, 114 km dari kota Waikabubak.
Hingga pukul 15 waktu Indonesia Tengah tercatat 25 kali gempa susulan.
Meski demikian, hingga kini belum ada laporan kerusakan bangunan.
BMKG menghimbau agar warga mencari tempat yang lebih tinggi jika terjadi gempa yang kuat.
Penyebabnya karena titik subduksi sangat dekat dengan bibir pantai.
BMKG mengadakan updating itu menjadi 6,0. Untuk Nusa Tenggara Timur itu belum ada buoy semua, untuk buoy belum ada semuanya. Nah, cuman tide gauge yang milik dari BIG, Badan Informasi Geospasial itu ada. Itu ada.
Kemudian satu sirene, jadi kalau sudah ada buoy, kemudian ada tide gauge tadi, alat untuk mendeteksi pasang surut air.
Kemudian ada juga sirine.
Nah, di kita Nusa Tenggara Timur baru ada satu, yaitu di Maumere.
Sebenarnya memang kurang sekali ya untuk panjang pantai yang segitu panjang.
Nah, cuma satu dan daerah kita kita tahu utara.
Di sebelah utara Nusa Tenggara Timur dan selatan itu dua-duanya aktif.
Bahkan kalau kita melihat ke sejarah kegempaan dan tsunami yang sudah pernah terjadi.
Justru di utara itu memang lebih sering terjadi gempa bumi yang menimbulkan tsunami.
Makanya yang kita pasang menurut skala prioritas kita pasangnya di Maumere.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.